Ya, bahkan berbagai macam kendala juga selalu saja dihadapin pada saat pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer ini.
Bahkan tadi di sejumlah daerah juga ada yang mengatakan bahwa kendalanya itu macam-macam.
Ada yang kurang komputer dan sebagainya.
Sehingga siswa mengerjakan itu harus secara bergiliran.
Iya, misalkan tadi ya di Tuban, Jawa Timur, ada juga di Tasikmalaya, Jawa Barat ya.
Seorang siswa bahkan di sana kedapatan ada kertas ataupun membawa kertas yang diduga contekan.
Jangan dicontoh lagi.
Jangan dicontoh, ada pula siswa lain yang tidur dengan alasan pusing melihat layar komputer.
Karena ini juga baru pertama kali ya di Indonesia melakukan ujian nasional dengan komputer.
Peserta yang terdaftar tidak dapat mengikuti ujian secara serentak.
Akibatnya, panitia terpaksa membagi pelaksanaan ujian menjadi tiga sesi.
Karena keterbatasan fasilitas ruang laboratorium.
Selain itu, komputer yang ada hanya 100 unit.
Jauh lebih sedikit dibanding jumlah peserta.
Sesi pertama diikuti 80 peserta yang dilaksanakan mulai pukul 7.30 sampai pukul 9.30.
Lalu sesi kedua pada pukul 10.30 sampai 12.30 diikuti 80 peserta.
Dan sesi ketiga diikuti 79 peserta yang dilaksanakan pada pukul 14.00 sampai 16.00.
Akibatnya, peserta harus rela berbagi waktu dan mengerjakan soal secara bergantian.
Meski waktu ujian dibagi tiga sesi, hingga hari kedua pelaksanaan ujian di sekolah ini,
Tetap berjalan lancar.
Namun dari total 244 peserta, ada 5 siswa yang mengundurkan diri.
Ikut total selama sesi 1, 2, dan 3, 239 dari jumlah siswa kami yang kelas 12.
Ada 5 anak yang menyatakan mengundurkan diri.
Sementara itu, di kota Tasikmalaya, Jawa Barat, ulah sejumlah siswa mewarnai jalannya ujian hari kedua.
Longgarnya pengawasan membuat seorang siswi leluasa melihat kertas yang dibawanya dalam kartu tanda peserta ujian.
Ada juga siswa yang tidur di tengah berlangsungnya ujian.
Selain karena mengantuk, siswa ini beralasan pusing melihat layar komputer.
Sempat ngantuk nggak?
Sempat tiduran ya?
Memang depan komputer itu bikin ngantuk juga. Iya, Pak.
Berbeda dengan turis itu ya? Berbeda. Beda sangat.
Pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Untuk SMK berlangsung hingga Kamis 6 April 2017.
Sementara itu, ujian untuk siswa SMA dijadwalkan diselenggarakan pada Senin, 10 April.